Segarnya ikan salmon selalu jadi buruan pecinta kuliner.
Tak hanya rasanya yang nikmat, tapi karena kandungan gizi di dalamnya.
Biasanya daging salmon diolah menjadi hidangan steak dengan kentang.
Namun kali ini ikan salmon diolah bersama sayur lodeh khas Nusantara.
Wah, menarik ya.
Untuk mengolahnya, buat dulu kuah sayur lodeh.
Tumis bumbu kuning yang berbahan dasar bawang putih, bawang merah, dan kunyit.
Lalu masukkan batang serai, daun salam, dan ini nih yang membuat rasanya semakin menggugah selera.
Masukkan santan.
Sekarang olah daging salmonnya.
Bumbui salmon dengan garam dan lada, lalu beri perasan jeruk.
Panaskan minyak dan masukkan daging salmon.
Lanjut, masukkan butter, batang daun serai, daun salam, dan bawang putih.
Siram butter yang mencair ke daging ikan hingga ikannya matang.
Disajikan di atas kacang panjang.
Ditemani sayuran lodeh matang seperti tahu, tempe, timun, dan tomat.
Siram kuah lodeh di bawahnya, lalu beri garnish edible flower untuk mempercantik tampilan.
Dari yang lain, beratnya untuk lodeh biasanya kan yang cuma sekedar ya menu rumahan.
Tapi kita modify dengan modern style, dengan presentasi yang modern.
Biar kita mengangkat high quality dari khususnya.
Keunikan dari racikan menu sebuah hotel di Jalan Asia Afrika, Kota Bandung ini.
Menjadi daya tarik bagi pecinta kuliner.
Namun pada saat PPKM darurat, semua menu di sini hanya bisa dinikmati di rumah masing-masing.
Atau hanya melayani pesan antar.
Saya lihat ada menu baru, itu sayur lodeh tapi pakai.
Dicampur dengan menu western.
Seporsi salmon lodeh kecombrang dibanderol Rp148.000.
Bagaimana? Tertarik untuk mencicipi atau mungkin mencoba membuatnya?
Dian Permatasari, Bandung, Jawa Barat.